Pemilihan kepala daerah pada 9 Desember lalu memicu terjadinya peningkatan jumlah kasus COVID-19.
Pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan mencatat, mulai 11 sampai 17 Desember,
Jumlah pasien positif COVID-19 meningkat dari 240 orang menjadi 447 orang atau 16,1%.
Pada hari pencoblosan, calon bupati baru Sulawesi Selatan Malkan Amin meninggal akibat terinfeksi COVID-19.
Calon Wali Kota Makassar Syamsur Rizal dan istri pun terpapar COVID-19.
Hal itu juga menimpa Andi Ilham Sirajudin, mantan wali kota Makassar bersama anaknya.
Alhamdulillah semenjak dinyatakan kami positif virus corona 19 pada hari Senin.
Maka sejak itu kami lakukan isolasi diri.
Dan hari ini hari keempat kami melakukan isolasi diri.
Dan kesehatan tubuh alhamdulillah sudah lumayan segar.
Sehingga pas kebetulan bersamaan tidak turun hujan sore hari, kami memanfaatkan olahraga.
Selain itu, Bupati Maros, Sulawesi Selatan terpilih, Chaidir Syam, terjangkit COVID-19 dan dirawat di Kota Makassar.
Sementara itu, mencegah penambahan jumlah kasus, perayaan Natal dan Tahun Baru ditiadakan.
Kondisi ini diiringi pelaksanaan tes swab massal dan imbauan bagi warga.
Agar mematuhi protokol kesehatan.
Kenaikan kasus ini tentu harus dibarengi dengan testing secara masif lagi.
Jadi spesimen kita harus terus kita dorong semakin banyak ya.
Kalau yang tadinya sekitar 1.200, sekarang ini udah naik menjadi
Karena semakin banyak kita temukan, itu akan semakin memperkecil tingkat penularan.
Kita bisa lihat tadi ya apa yang disampaikan tim epidemiologi.
Memang kasus naik, tapi RT kita turun. Ya.
Jumlah kematian akibat COVID-19 di Sulawesi Selatan menurun hingga 2,2% atau 541 jiwa.
Adapun jumlah pasien yang tertular naik 1,16 sampai 1,22%. Tim Liputan CNN Indonesia, Makassar, Sulawesi Selatan.